Akhirnya Pak Ahok melunak juga.
Kita beralih ke informasi lainnya, sementara itu Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yudi Krisnandi meminta.
Agar para pegawai negeri sipil tidak memanfaatkan atau mengambil waktu terlalu lama saat mengantarkan anaknya ke sekolah di hari pertama sekolah Senin mendatang.
Surat edaran Menteri Pendidikan Anies Baswedan yang meminta kepada para orang tua.
Tidak terkecuali yang bekerja sebagai pegawai negeri sipil.
Untuk mengantarkan anaknya di hari pertama sekolah Senin mendatang mendapatkan dukungan dari banyak kalangan.
Namun program antar sekolah yang akan berimbas pada keterlambatan jam masuk kerja para PNS ini.
Menuai beberapa reaksi.
Menanggapi hal tersebut, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yudi Krisnandi.
Mengingatkan agar PNS yang mengantarkan anaknya sekolah tidak mengambil kesempatan untuk berlama-lama meninggalkan jam dinas.
Apalagi membolos kerja.
Yudi menyerahkan pengaturan durasi pengantar ini kepada para kepala daerah.
Pejabat pembina kepegawaian untuk.
Memberikan izin kepada aparatur negara yang mengantar anaknya.
Dan juga mentoleransi keterlambatan.
Tetapi kan tidak terlambatnya lama berjam-jam.
Yaitu kira-kira 2-3 jam.
Kalau dalam surat edaran itu kira-kira sampai jam 11 atau maksimum sampai jam 12 siang.
Kalau di kota-kota besar seperti Semarang, ya 1 jam juga cukup.
Di Bandung 1 jam, silakan kepala daerah masing-masing menerjemahkan ya kondisi daerah masing-masing.